Ucapan terima kasih, perusahaan akan membayar double gaji Bapak.
Maksud Bapak, saya di PHK?
Aku nggak tega kasih tahu kabar buruk ini pada Siti.
Dia pasti bakalan sedih.
Udah belasan tahun Pak Amir jadi pengurus musola kampung ini.
Tapi saya nggak pernah tahu keluarganya.
Kalau tiba-tiba dia mati, siapa yang ngurus?
Hus, kamu jangan ngomong gitu.
Saya benar dong.
Apalagi saya lihat sekarang penyakit Pak Amir tuh makin parah aja.
Udahlah, kita doakan aja untuk Pak Amir.
Semoga cepat sembuh.
Gak usah mikir macam-macam.
Yuk, kita pulang aja yuk.
Sampai kapan Bapak mau bertahan di sini?
Lebih baik.
Bapak dirawat aja di rumah sakit.
Bapak nggak usah mikirin biayanya, Pak.
Seluruh biayanya biar saya yang tanggung.
Saya selama ini sudah begitu banyak menyusahkan Ustadz.
Bukannya saya menolak kebaikan Ustadz.
Tapi sejak saya berniat untuk menghabiskan sisa hidup saya.
Demi mengurus masjid ini.
Keinginan saya hanya satu.
Saya hanya ingin meninggal di masjid ini, Ustaz.
Bapak jangan bicara begitu, Pak.
Saya yakin kok Bapak pasti bakalan sembuh.
Terima kasih, Ustaz.
Hati-hati ya, sayang. Ya, Bu. Mau dibawa ke mana?
Farida, Pak. Memangnya boleh dititip di sana? Boleh kok. Kemarin Ibu udah minta izin sama
Pemiliknya langsung. Kalau gitu, nanti Bapak coba bicara sama Bu Romlah. Siapa tahu pisang ibu ini
Bisa dijual di pabrik Bapak. Iya, Pak. Mudah-mudahan ya, Pak. Soalnya lumayan untuk hasil tambahan kita.
Tapi kan hasilnya nggak seberapa, Bu. Farida, berapapun rezeki yang kita dapat, kita harus
Selalu bersyukur sama Allah. Iya, bener, Pak. Sedikit demi sedikit, lama-lama bisa jadi bukit ya, Pak.
Pinter anak bapak. Oh iya, Pak. Udah 2 bulan Ida belum bayaran. Wali kelas Ida sering nanyain kapan.
Bapak bisa melunasi uang bayaran Ida.
Insya Allah besok ya, Nak. Hari ini Bapak gajian. Asik, kalau gitu mulai besok Gida nggak dipanggil.
Lagi dia ke ruang guru. Ya udah, yuk kita berangkat ya. Nanti terlambat. Berangkat, Ibu. Ya, hati-hati ya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Silakan dihitung dulu jumlahnya. Baik, Pak.
Maaf, Pak. Ini nggak salah. Jumlahnya terlalu banyak. Seperti yang Pak Amir ketahui, bulan ini.
Pabrik kita mengurangi sejumlah pegawai. Dan karena Pak Amir sudah
dan karena pak amir sudah hampir sepuluh tahun kerja di pabrik d a
Sebagai ucapan terima kasih.
Perusahaan akan membayar.
Saya di PHK.
Aku nggak tega kasih tahu.
Kabar buruk ini pada Siti.
Dia pasti bakalan sedih.
Pak, kok tumben, Pak?
Jam segini udah pulang.
Pak, hari ini.
Jualan ibu laku semua loh, Pak.
Bapak mau ngasih gaji aja.
Mukanya pakai serius gitu.
Kirain ada apa, Pak?
Itu gaji terakhir Bapak, Bu.
Terakhir? Maksud Bapak?
Bapak di PHK.
Mungkin Allah punya rencana lain, Pak.
Tapi kalau Bapak nggak kerja,
Bagaimana Bapak bisa menafkahi
Ibu dan Farida.
Bapak tenang aja, Pak.
Selagi Bapak cari kerja,
Kita masih bisa mengandalkan dagangan ibu.